Maafkan Ratna, Datu.
Itulah Ratna, itulah yang aku khawatirkan.
Apabila kau ke Jakarta nanti.
Kau tidak bisa tergantung kepada siapa pun.
Dan kau harus bisa membela dirimu sendiri.
Maka dari itu, kau harus terus berlatih secara keras.
Baik, Datuk. Ratna akan berlatih lebih keras lagi.
Ayo, atau Abu membutuhkan kita.
Kok mereka tidak ada di sini?
Mungkin mereka sedang makan.
Kalau menurut firasat saya, tempat ini sudah lama ditinggalin oleh mereka.
Sepertinya kita ada yang mengawasi.
Hati-hati Kumara.
Aku merasakan ada kekuatan besar di sekitar kita.
Lebih cepat, Ratna.
Aku merasakan atau Abu dan Ruspa dalam keadaan masalah.
Ah!
Mampir sejenak dulu, gadis cantik.
Kakek, kalau mau duluan silahkan.
Biar gadis cantik ini kami yang menemani.
Atuh tolong atuh.
Dan hargailah kakek yang berada di sini.
Kami sedang diburu waktu.
Kau harus bisa menolong dirimu sendiri.
Kau akan ke Jakarta, bukan?
Kau harus bisa membela dirimu sendiri.
Gadis lemah lembut seperti ini mau ke Jakarta.
Aku yang megang desa Panggung Tiga ini.
Gadis ini harus tinggal bersama kami.
Jangan.
ini datuk tidak sudah tentu
Stop, stop, stop, stop.
Maafkan Ratna, Datu.
Itulah yang aku khawatirkan.
Apabila kau ke Jakarta nanti.
Kau tidak bisa tergantung kepada siapa pun.
Dan kau harus bisa membela dirimu sendiri.
Maka dari itu.
Kau harus terus berlatih secara keras.
Ratna akan berlatih lebih keras lagi.
Atau Ambo membutuhkan kita.
Siapa lagi kedua orang itu?
Kekuatannya terasa dahsyat.
Mereka adalah orang pilihan yang diutus.
Untuk melindungi Sekar.
Sepertinya bukan cuma aku.
Yang mengetahui kekuatan Sekar.
Banyak orang yang menjaga.
Ki Maung.
Bahwa dia baru saja meninggalkan tempat ini.
Aku yakin dia mengawasi kita sejak tadi.
Dan kekuatannya sangat besar.
Sekar. Ya. Dia
Sedang pergi keluar.
Batang kayu.
Berbahaya. Kita harus cepat.
Menemukan Sekar. Gumara, sebaiknya kita berpencar. Baik, jika terjadi
Sepertinya saya sudah masuk rumah orang.
Semoga saja pemilik rumah ini tidak ada di rumah.
Saya harus cepat keluar dari siko.
Seperti lubang ini terlalu tinggi.
Saya harus cari jalan lain.

ada suara apa ini
ada suara apa ini
ada suara apa ini
Kenapa?
Dia bisa memelihara hewan-hewan langka seperti ini.
Nggak mungkin orang yang tinggal di sini bisa mendapatkan hewan-hewannya dengan mudah.
Pasti dia mendapatkannya secara ilegal.
Dasar orang rendahan.
Saya harus mengeluarkan hewan-hewan ini.
Dan menyerahkannya ke pihak yang berwajib.
Tapi bagaimana ya?
Kenapa?
Apa yang harus saya lakukan?
Gawat. Sekarang mereka semua malah kabur.
Ayo lapor Ki Dayun.
Ki, hewan peliharaan itu, Ki.
Hewan langka itu.
Mereka kabur. Mereka lepas ke jalan.
Tidak tahu, Ki. Bagaimana ini, Ki?
Bagaimana? Ya kejar, bawa ke bius.